Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama akan memberikan sanksi.
Berupa pemotongan tunjangan kinerja daerah kepada pegawai negeri sipil.
Yang terlambat datang ke tempat kerja.
Ya, sanksi ini akan diberikan karena para pegawai di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Sudah diberikan pengurangan jam kerja di bulan Ramadan.
Jumlah tunjangan diberikan sesuai dengan peringkat jabatan.
Mulai dari calon pegawai sebesar 3 juta rupiah.
Hingga yang tertinggi yaitu jabatan sekretaris daerah.
Yang menerima 85 juta rupiah per bulan.
Kalau telat ya kan ada sanksi kena potong TKD.
Kita sudah kasih keleluasaan sebetulnya.
Maksudnya habis sahur mendingan berangkat.
Tidur juga nanggung.
Tol masuk 7.30.
Lebih baik masuknya jam 7 tapi pulangnya jam 2.
Pagi lebih enak nggak macet.
Macet itu kalau kamu berangkat di atas jam.
Ada toleransi nggak Pak keterlambatan?
Nggak ada toleransi dong.
Anda pulang jam 4.
Kita udah potong 1 jam.
sudah potong satu jam ini
Jam ini.